Kemarin Mahkamah Agung mengabulkan gugatan terkait perubahan penghitungan syarat batas usia peserta pilkada.
Partai Gerindra sepakat dengan putusan MA yang menetapkan batas syarat usia peserta pilkada dihitung sejak dari pelantikan.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habiburokhman menilai batas syarat usia seseorang yang akan memegang jabatan.
Lebih pas jika dihitung sejak dilantik, bukan sejak masa dia mencalonkan diri.
Habiburokhman juga menolak tudingan berbagai pihak yang menyebut putusan MA ditujukan.
Untuk kepentingan putra bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep, maju di pemilihan gubernur.
Saya juga sebenarnya sepakat ya, bahwa penghitungan syarat ya, orang menjadi jabatan tertentu termasuk usia adalah ketika orang tersebut dilantik. Ya.
Usia itu kan dibuat untuk jabatan ya.
Maka penghitungannya yang paling pas adalah ketika orang tersebut menjabat, bukan ketika orang tersebut mencalonkan.
Adapun terkait misalnya tuduhan macam-macam ya, silahkan saja orang berpendapat ya, tapi kan harus dibuktikan tuduhan-tuduhan tersebut.
Bisa hanya karena kepentingan politik yang berbeda, lantas seenaknya saja menuduh. Ya.
Syarifuddin mengaku belum membaca amar putusan MA nomor 23 tentang perubahan syarat batas usia peserta pilkada.
Ketua MA menyatakan tidak bisa berkomentar tentang putusan itu.
Putusan MA nomor 23 tahun 2024 menetapkan syarat batas usia peserta pilkada dihitung sejak hari pelantikan, bukan sejak masa pencalonan.
Putusan ini dinilai banyak pihak sebagai pembuka jalan bagi Kaesang Pangarep maju di Pilkada 2020.
Ketua Mahkamah Agung M. Syarifuddin menyatakan MA tidak boleh mengomentari hasil putusan.